Balai Monitor Spektrum Frekuensi Radio Kelas 1 Surabaya.
Memusnahkan ratusan perlengkapan siaran radio ilegal.
Sitaan operasi lembaga pemantau selama 5 tahun.
Penindakan terhadap siaran ilegal akan terus dilakukan.
Dengan sanksi penyitaan dan penyegelan.
Karena berpotensi mengganggu kepentingan umum.
Tiga. Ya.
Pemusnahan puluhan alat perlengkapan siaran radio ilegal.
Digelar di halaman kantor Balai Monitor Spektrum Frekuensi Radio Kelas 1 Surabaya, Kamis siang.
Ratusan barang-barang tersebut merupakan hasil operasi Balai Monitor selama 5 tahun.
Yakni sejak tahun 2010 hingga tahun 2015 lalu.
Alat itu terdiri dari perangkat pemancar radio.
Alat komunikasi, penguas sinyal, dan jammer.
Serta 11 antena beserta perangkat pendukung lainnya.
Penertiban ini dilakukan karena banyaknya frekuensi radio baru.
Yang bermunculan namun tidak disertai izin lengkap.
Selain melanggar hukum, frekuensi ilegal itu mengganggu frekuensi.
Dinas Komunikasi dan Informatika.
Serta radio penerbangan maupun kegiatan komunikasi lainnya.
Penindakan yang kami lakukan selama ini.
Kita berupaya untuk melakukan tindakan preventif.
Dengan upaya kita mengajak kepada calon penyelenggara.
Yang berkeinginan untuk eksis di bidang penyiaran.
Ataupun jenis layanan lain untuk melakukan proses perizinan sebagaimana mestinya.
Sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang ada, Undang-Undang 36.

Maka kita wajib, setiap penggunaan spektrum frekuensi wajib berizin.
Agar tidak menimbulkan interferensi dan digunakan sesuai peruntukannya.
Pemusnahan ini merupakan pesan kepada penggunaan spektrum frekuensi radio tanpa izin.
Agar tidak merugikan banyak pihak dalam menggunakan sumber daya spektrum.
Wahyu Pratama, Surabaya.